Gua heran, umpannya habis, ikannya kagak ada. Sabar, Rod. Ntar juga lu dapet.
Hah, kagak usah bilang gua. Lu aja belum dapet. Hah, umpan gua dimakan. Iya.
Pak Haji. Gorengan, kopi apa teh manis? Gorengan aja.
Kok berhenti, Bang? Katanya nomor 3. Nomor 3.
Tis, kira-kira ngasih kado apa ya buat orang kawinan? Kasih spray aja, Jak.
Spray. Iya, Jak. Dulu waktu saya nikahan, saya dapat spray 10. Padahal kasur juga belum punya.
Terus itu spray 10 buat apaan? Ya saya kado-kadoin lagi sama teman-teman saya yang nikahan. Pas saya
Udah punya uang buat beli kasur.
Negara. Kagak jualan koran lu? Ntar Pak Haji. Katanya mau
Nyari duit, mau kuliah, tapi kerja lu males. Siapa yang males? Nah, jam segini ada di sini.
Saya cuma mampir doang, Pak Haji. Jangan cuma mampir dong, beli. Mau ke mana lo? Tadi katanya suruh kerja.
Mampir dulu sebentar ke rumah Laras. Iya, ngapain? Laras sudah jalan.
Laras suka sama gorengan ya? Enggak juga.
Kok sering banget beli gorengan? Abisnya bingung mau sarapan apa.
Di sini apaan aja ada.
Disebutin. Oh iya ya. Pokoknya apa aja ada dah. Iya. Aras belum hafal tempatnya.
Pokoknya gua kagak bakalan balik kalau belum dapet ikan.
Ulu ulu sama tuh be, saya juga.
Gue bentaran aja, kamu lama-lama.
Kan terusin Kang Tisna. Papaya, mangga, pisang, jambu. Mari. Iya.
Lo ngapain sih di dapur?
Ntar aja masaknya siangan.
Sini dulu bantuin bikin kue.
Soalnya emak janji abis zuhur udah selesai.
Pur, kamu gak mau ikutan Om Pimpa?
Aja dah.
Akhirnya saya bisa menang juga.
Umpannya habis, ikannya kagak ada.
Ntar juga lu dapet.
Hah, gak usah bilangin gua.
Lu aja belum dapet.
Ah, umpan gua dimakan.
Gua dapet.
saya juga dapet ji
gak gak gak
Dapat. Saya juga dapat, Ji.
Mak, kalau orang kawinan tuh dikasih kado apa sih, Mak?
Masa seprek sih?
Kalau mau beda, beliin aja batik, Pok.
Enggak ah, saya kan nggak tahu ukuran bajunya.
Temen Tati, Mak, si Eli.
Si Eli baru kawin.
Bukannya dia seumuran sama lo?
Ya baru dapat jodohnya sekarang kali, Mak.
Ya udah dateng aja sih, Tat.
Kan si Eli temen lo dari dulu.
Bang Ojak gak mau, Mak.
Kan tadi Tati juga udah bilang jauh.
Mimi mau ke mana?
Mau ke rumah Mbak Surti.
Mimi teh bosen di rumah.
Mau pipi antar?
Anterin saya dulu dong.
Tat, lu mesti datang ke kawinan si Eli.
Kan dia temen elu.
Dulu waktu lo kawin juga dia dateng, mak inget.
Iya, Mak, tapi harus naik kapal.
Eh, Tat, lu jangan kayak emak.
Kagak pernah nyebrang laut.
Kapan lagi coba jalan-jalan dikasih tempat nginep gratis?
Yang benar, Mak.
Asal jalannya sama emak.
Kan abang udah bilang, kita kasih kado aja.
tapi mak udah udah bilang
Udah ngomong begitu.
Pur, bini gue jadi berangkat, Pur, sama emak ke Lampung.
Padahal mah gua kagak pengen.
Bini gue berangkat ke sono tapi gue kagak ikut.
Gimana lagi? Emak yang mau.
Orang udah berbusa sampai mulut gua kering.
Perasaan gue dapet nih.